Masa mahasiswa dan para sopir truk menggelar aksi unjuk rasa di depan kantor Pemkot Balikpapan, Kalimantan Timur, Rabu siang.
Masa mempertanyakan kelangkaan solar yang berlarut-larut sejak awal tahun 2000.
Mahasiswa dan para sopir truk menuntut kuota solar subsidi bagi sopir agar ditambah.
Saat ini, sopir mendapatkan jatah Rp500.000 atau 80 liter solar subsidi per hari untuk truk roda 6.
Sementara batas membeli Rp1 juta atau 200 liter solar subsidi berlaku untuk truk roda 8.
Para pengunjuk rasa menuding ada penimbun solar yang bermain dan meminta pemerintah Kota Balikpapan dan pihak kepolisian menindak tegas pelaku.
Selama 8 jam berorasi di depan kantor Pemkot.
Massa yang memaksa masuk kemudian merobohkan pagar kantor Pemkot Balikpapan.
Usai menerima perwakilan massa, Wali Kota Balikpapan berjanji menambah kuota solar di SPBU.
Termasuk menambah satu lokasi SPBU solar di Kelurahan Karangjoang, Balikpapan. David Purba, Balikpapan, Kalimantan.